Nokia belum berhenti mengajak konsumennya untuk bernostalgia.
Usai merilis kembali ponsel klasik 331.
Tahun ini Nokia meluncurkan kembali ponsel seri 8110 yang dahulu dikenal sebagai Nokia Pisang.
Apa yang membedakan ponsel legendaris ini dengan versi lamanya?
Berikut informasinya untuk Anda.
Ponsel Nokia seri 8110 pernah populer di tahun 90-an.
Kala itu, ponsel dengan bodi melengkung seperti buah pisang itu
Juga muncul dalam film fiksi ilmiah Hollywood, The Matrix.
Kini, Nokia kembali meluncurkan ponsel.
Legendaris itu dengan versi yang berbeda.
Nokia di bawah bendera HMD Global.
Memperkenalkan Nokia 8110 Reloaded.
Dilaporkan CNET, bodi Nokia 8110 Reloaded.
Masih mengusung model melengkung dengan ciri khas slider yang menutupi keypad.
Namun bedanya, ponsel telah menghilangkan antena.
Memiliki kamera, serta layar yang berwarna.
Walau hanya sebuah fitur phone,
hanya sebuah fitur phone nokia delapan ribu satu ratus sepuluh didukung jaringan empat g
Yang bisa digunakan sebagai hotspot.
Dan tentu saja, nostalgia menjadi lengkap dengan kehadiran game Snake.
Yang menjadi ciri khas ponsel Nokia.
Nokia 8110 Reloaded akan dilepas ke pasaran seharga 79 euro.
Atau setara 1,3 juta rupiah pada Mei 2018.